Hamba mohon, bantulah hamba, Raden.
Maaf, Paman. Aku tidak bisa membantu Paman.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah membuat hukum kisosnya.
Yaitu nyawa dibayar dengan nyawa.
Kecuali pewaris daripada korban tersebut memaafkannya.
Aku tidak mau memaafkannya.
Aku berhak menuntut balas.
Ampun Kisanak.
Kali rampok tetap rampok.
Telah merampok barang-barang kita.
Dia sudah membunuh orang tuaku.
Dengar Kisanak.
Kami ini sudah tidak merampok lagi.
Kami ini semua sudah bertobat.
kami ini semua sudah bertobat
Maafkanlah Paman Daksa dan juga anak buahnya karena mereka semua sekarang sudah bertobat.
Kisanak, saya mohon maaf. Saya mohon maaf untuk semuanya. Baiklah, kalau dia mau bertobat,
Nyawa dibayar dengan nyawa. Aku sudah bertobat, Kisanak. Ampunilah kami, Kisanak. Tidak bisa. Hamba mohon, bantulah hamba, Raden. Maaf, Paman. Aku tidak
Subhanahu wa ta'ala sudah membuat hukum kisosnya, yaitu nyawa.

Ibunda, apakah Ibunda melihat ada keanehan?
Kalau Ibunda Ratu Ketering Manik itu hanya berpura-pura sakit saja.
Kamu jangan suuzon terhadap Ibunda Kentring Manik.
Ibunda tidak pernah mengajarkan kamu mencurigai seseorang sampai seperti ini, nak.
Putriku, Ibunda tahu.
Kamu masih belum menerima kesalahan Ibunda Kentring Manik.
Tapi dalam keadaan seperti ini, Ibunda mohon tidak baik mencampur adukan rasa benci dan juga prasangka buruk.
Ibunda, kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal Ibunda Ratu Kentering Manik sudah sangat jelas dia berpura-pura dan sudah terbukti kalau dia bersalah, Ibunda.
Ibunda tidak membela.
Ibunda hanya tidak ingin kita hidup dalam keadaan berprasangka buruk, melihat segala sesuatunya menjadi lebih buruk.
Itu tidak baik, nak. Ibunda tidak ingin seperti ini.
Ini bukan hanya kecurigaan semata, Ibunda.
Ini adalah kecurigaan putriku.
Ibunda hanya tidak ingin kamu menjadi tersiksa atas semua ini.
Kamu hidup dalam kebencian karena akan menyakiti diri kamu sendiri.
Mari kita masuk lagi, Nak.